Iya, saya ingin mencuri.
Mencuri perhatian Allah.
Dengan merapikan sendal-sendal ini.
Daripada buruk sangka.
Mending tanam rasa percaya.
Ini kan Ramadan.